Den, kamu teh kalau ada PR langsung dikerjain, nggak usah nunggu besok.
Takutnya besok kita pulang dari Jakarta teh malem.
Kamu juga nanti malam gak usah nonton TV.
Abis isya teh langsung aja tidur, abis subuh kita berangkat.
Iya, Bu, di sana teh banyak pisan permainannya.
Denny mau cobain semuanya.
Saya bisa gila nih kalau nggak ada si Aceng.
Saya emang gak mau gila tukang dadang.
Ya makanya diam. Ah.
Kamu jangan kelemar-kelemar sama si Aceng.
Dia itu harus membersihkan urusannya.
Makasih ya, Kang Dadang.
Kum, kamu gak marah kan?
Aduh, ini malah ngobrol.
Seandainya aja mami tahu.
Cium tangan, Ma.
Ceng. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggak ada orangnya, Kum.
Itu ada motornya.
Iya. Oh iya. Pintunya ditutup.
Orangnya di dalam kali.
Kepala rumah tangga.
Aceng mah.
Kecil.
ibu bro berita ber reap
Ngambek.
Mami teh butuh waktu untuk berpikir.
Tapi kesian papih, Mi.
Tiap hari ngelamun sendirian.
Papi itu butuh mami.
Kamu ke kamar sebentar ya.
Udah gak ada lagi yang bisa dibicarain mami sama papi.
Papi teh gak mau pisah sama Mami.
Kalau sayang teh papi gak akan ngegodain perempuan lain.
Papi mah bukan cuma gak sayang sama Mami.
Tapi juga sama Edward, anak papi sendiri.
Karena Edward lahir dari
Perempuan yang gak pernah papi cintai.
Demi Allah, Mi.
Kalau sayang diurus atuh.
Sebenarnya papi takut menyayangi Edward.
Menyayangi berarti menyuruh dia untuk melakukan hal yang baik, Mi.
Dan melarang dia untuk melakukan hal yang buruk.
Yang papi takut.
Kalau Papi melarang Edward.
Edward akan melawan Papi, Mi.
Mana mungkin ada anak yang berani ngelawan bapaknya.
Mungkin saja, Mi.
Edward pantas untuk melawan.
Karena sejak lahir papi nggak pernah beri apa-apa sama dia.
Semuanya mami yang kasih.
Semuanya Mami yang berikan.
Dan sebenarnya papi juga takut menyayangi mami.
Papi berusaha untuk tidak menyayangi Mami.
Papi takut kalau mami pergi nanti.
Tapi gak kuat menghadapi sakitnya, Mi.
Papi yang terus berharap Mami pergi.
Mami teh gak pernah sedikit pun kepikiran.
Untuk meninggalkan papi.
Demi Allah, Mi, Papi teh sering bermimpi.
Setelah itu papi kosong, Mi.
Papi nggak tahu lagi harus mau gimana.
Papi nggak tahu lagi harus melakukan apa.
Udah gak ada artinya lagi hidup ini, Mi.
Papi teh gak pernah berpikir untuk meninggalkan Mami.
Papi gak bisa dipercaya.
Dan papi sadar.
Papi gak punya kemampuan apa-apa.
Untuk mempertahankan rumah tangga ini.
Tapi Papi teh gak pernah mau menyerah.